Satu persatu korban ledakan tambang ditemukan Basarnas dan tim gabungan yang terdiri dari TNI Polri, dibantu warga dan pihak perusahaan.
Korban terakhir ditemukan dalam kondisi meninggal dunia menjelang Jumat malam.
Sejak peristiwa ledakan pada Jumat pagi, 14 orang korban ditemukan.
Orang ditemukan meninggal dunia, sementara empat lainnya berhasil selamat.
Dari empat yang selamat tersebut, dua orang menderita luka dan kini menjalani perawatan di rumah sakit terdekat.
Seluruh korban yang berjumlah 14 orang telah berhasil ditemukan.
Dengan rincian 10 orang meninggal dunia, sedangkan 4-nya selamat.
Saat ini seluruh korban telah dievakuasi dengan ambulan menuju ke Rumah Sakit Sawahlunto untuk keperluan visum dan perawatan lebih lanjut dari medis.
Korban terakhir ditemukan setelah pencarian di dalam kelorongan dengan panjang sekitar 240 meter, ditemukan dalam kondisi meninggal dunia.
Dengan kondisi korban rata-rata yang meninggal adalah luka bakar.
Setelah berhasil diidentifikasi.
Seluruh jenazah diserahkan kepada pihak keluarga untuk dimakamkan.
Kapolres Sawahlunto AKBP Purwanto Hari Subakti memimpin penyerahan tersebut di Rumah Sakit Umum Daerah RSUD Sawahlunto.
Tadi kita dibantu oleh dari pihak DVI, dalam ini Bu Kabid Dokkes juga sudah langsung standby di sini.
Jadi satu persatu dari pihak DVI yang tahu teknisnya untuk pencocokan daripada identitas korban.
Karena korban berada di
Di dalam lubang tadi kan begitu dikeluarkan kondisinya banyak yang hangus, ada yang tertutup lumpur segala macam.
Nah, sekarang tadi alhamdulillah sudah teridentifikasi semua.
Dan sekarang kita laksanakan proses penyerahan ke keluarga.
Korban. Apakah semua korban ini berasal dari Sumatera Barat atau gimana dan pemulangannya?
ada yang di sumatera barat ada yang di luar sumatera
Ada di luar.
Di Sawahlunto, ada juga yang di luar Sawahlunto.
Sebelumnya, ledakan terjadi di lubang tambang yang dikelola oleh PT Nusa Alam Lestari atau PT NAL.
Di kawasan Parambahan, Kecamatan Talawi Kota Sawalunto, Jumat pagi.
Polisi masih melakukan penyelidikan atas insiden tersebut dengan memeriksa sejumlah saksi.
Ledakan di tambang milik PT NAL ini bukan yang pertama kali terjadi.
Pada tahun 2016 lalu, ledakan serupa pernah terjadi yang menyebabkan 5 korban.
Kambang, Sawalunto, Sumatera Barat.